Setelah tertunda selama 2 tahun, jalan tol seksi 3 Mojokerto Barat sepanjang 5 km.
Akhirnya selesai dibangun.
Selesainya jalan tol Mojokerto Barat ini diharapkan dapat mengatasi kemacetan saat liburan Natal.
Dan Tahun Baru di Jalan Bypass Mojokerto.
Proyek jalan tol ini sempat tertunda karena ada kendala pembebasan lahan.
Di Desa Pinom, Kecamatan Jetis, Kabupaten Mojokerto.
Saat ini tinggal dilakukan pemasangan rambu-rambu dan perbaikan sejumlah taman.
Jalan Tol Mojokerto Barat ini menghubungkan Jalan Tol Surabaya Mojokerto.
Menuju Mojokerto Barat di pintu keluar Desa Pagaruyung, Kecamatan Gedeg, Kabupaten Mojokerto.
Jalan tol ini akan dibuka untuk uji coba mulai 1 Desember mendatang.
Dan gratis untuk para pengendara dari Surabaya menuju Mojokerto.
Namun pengelola jalan tol PT Marga Harjaya Infrastruktur belum bisa menentukan besaran tarif.
Tarif masih dalam tahap usul yang diajukan ke Kementerian Perhubungan.
Seksi 3 sudah kita.
Saatnya kita sudah mengajukan untuk layak operasi dan sedang diproses.
Alhamdulillah, mudah-mudahan kita bisa operasionalkan dan disosialisasikan di tanggal 1 Desember nanti.
Bisa dilewati mulai kapan ini, Pak?
Tanggal 1 Desember.
Untuk tarifnya, Pak?
Tarif kita sosialisasi dulu.
Nanti akan dikeluarin keputusan dari pemerintahnya.
Sehingga dari situ nanti.
Sudah kita bisa tahu untuk ditetapkan sama pemerintah.